Jumat pagi, Gubernur Jambi Zumi Zola memenuhi panggilan Komisi Pemberantasan Korupsi.
Zumi dipanggil dalam kapasitasnya sebagai saksi kasus dugaan suap pengesahan rancangan anggaran pendapatan belanja daerah Provinsi Jambi tahun 2018.
Untuk tersangka Saifuddin yang merupakan asisten daerah bidang 3 Jambi.
Zumi Zola tiba di gedung KPK tepat pukul 10 waktu Indonesia Barat.
Zumi dijadwalkan untuk dimintai keterangan soal proses dugaan suap pengesahan RAPBD Provinsi Jambi tahun 2018 senilai 4,7 miliar.
Pemeriksaan terhadap Zumi merupakan yang pertama kali sejak operasi tangkap tangan dilakukan.
Berdasarkan keterangan dari tersangka lain, Zumi mengambil peran dalam dugaan suap itu.
Selain Zumi, KPK juga menjadwalkan pemeriksaan Ketua dan Wakil Ketua DPRD Jambi, Cornelius Buton dan Zurman Manaf.
Tawan Ari Tonang sebagai saksi tersangka Saifuddin.
Kita langsung ke gedung KPK Jakarta, sudah ada produser lapangan CNN Indonesia, Dea Kartika di sana.
Jadi apa yang ingin digali oleh KPK dengan memanggil Gubernur Jambi Zumi Zola pada Jumat hari ini?
Reinhardt, ya dapat kami informasikan.
Bahwa KPK terus menggali dan juga mencari tahu apa kemudian peran dari Gubernur Jambi Zumi Zola dalam kasus dugaan suap pengesahan RAPBD tahun 2018 Provinsi Jambi.
Di mana kita tahu ada operasi tangkap tangan yang dilakukan pada 28 November 2017 lalu.
Yang kemudian berujung pada penetapan 4 orang tersangka, termasuk di antaranya adalah bawahan Zumi Zola.
Memang jika kita menunggu KPK, memang hingga saat ini KPK belum memberikan sinyal atau memberikan informasi terkait bagaimana peran dari Zumi Zola.
Namun dapat kita pantau dari statement-statement yang kemudian dikeluarkan oleh dua tersangka yang beberapa kali mengungkapkan di depan media.
Bahwa ada peran dari pimpinannya dalam hal ini adalah Gubernur Jambi Zumi Zola.
Yang pertama adalah keterangan dari kuasa hukum pelaksana tugas Sekretaris Daerah Provinsi Jambi Erwan Malik.
Melalui kuasa hukumnya, ia mengungkapkan bahwa ada perintah dari atasannya, dalam hal ini adalah Zumi Zola, untuk memberikan sejumlah uang ke anggota DPRD Provinsi Jambi.
Hal ini dilakukan karena beberapa kali Erwan Malik melakukan komunikasi atau dikontak oleh pimpinan DPRD Provinsi Jambi.
Untuk bisa memberikan uang atau permintaan yang kemudian diminta untuk bisa mengesahkan rancangan APBD Provinsi Jambi 2020.
Sehingga Erwan Malik saat itu berkomunikasi.
Dengan pimpinannya dalam hal ini adalah Zumi Zola, dan Zumi Zola memerintahkan Erwan Malik untuk bisa memberikan uang yang diminta oleh DPRD Provinsi Jambi kala itu.
Selain statement dari kuasa hukum tersangka Sekretaris Daerah Erwan Malik, ada juga statement yang diungkapkan oleh tersangka lain.
Yaitu adalah dari PLT Kepala Dinas Pekerjaan Umum yang mengisyaratkan.
Bahwa dirinya menjadi kambing hitam atau menjadi korban dari segala perintah yang kemudian sudah diarahkan atau sudah diberikan dari pimpinannya, dalam hal ini adalah Zumi Zola kepada dirinya.
Selain itu juga beberapa waktu yang lalu pihak kuasa hukum dari Erwan Malik kembali lagi mengungkapkan bahwa ada sadapan telepon yang kemudian dikonfirmasi terhadap kliennya.
Yaitu sadapan telepon antara Gubernur Zumi Zola dengan pimpinan DPRD Provinsi Jambi.
Tentunya hal-hal ini kita akan masih nantikan akankah hari ini dengan keterangan-keterangan yang diberikan dan alat bukti yang kemudian sudah didapatkan oleh KPK ada peningkatan status dari saksi menjadi tersangka.
Namun jika memang hal itu terjadi, KPK harus memiliki atau mengantongi dua alat bukti yang cukup untuk bisa menetapkan seseorang sebagai tersangka.
Kita masih menunggu saat ini Zumi Zola masih berada di dalam untuk dimintai keterangan, dan hari ini selain Zumi Zola ada juga nama ketua.
DPRD Provinsi Jambi yang kemudian juga dipanggil dan bisa saja ini bisa dikonfrontir dengan para tersangka dalam hal ini soal informasi sadapan telepon.
Kita masih menantikan bagaimana nanti hasilnya, apakah kemudian ada keterangan keterangan baru atau informasi-informasi baru yang digali dari saksi-saksi yang hari ini datang ke KPK.
Saya ingin mengingatkan sedikit Reinhardt soal bagaimana proses operasi tangkap tangan yang kemudian dilakukan oleh KPK.
Operasi tangkap tangan yang dilakukan KPK ini dilakukan pada tanggal 28 November 2017. Saat itu KPK melakukan OTT di dua tempat, yaitu di Provinsi Jambi dan juga di Jakarta.
Orang di Provinsi Jambi diamankan KPK, 4 orang di wilayah Jakarta diamankan KPK, dan kemudian dari total 16 orang ada 4 orang yang kemudian ditetapkan sebagai tersangka seperti nama Irwan Malik, kemudian juga ada asisten daerah 3 Provinsi Jambi.
Saifuddin, ada juga Supriyono, anggota DPRD Jambi dari fraksi PAN, dan juga ada PLT Dinas Pekerjaan Umum dan Perumahan Rakyat Alvan. Dan dari barang bukti yang diambil melalui OTT ini ada 4,7 miliar rupiah dari total fee yang dijanjikan.